Ya, diduga karena mengejek kakak kelasnya saat latihan gerak jalan,
Seorang siswi sekolah menengah pertama di Situbondo harus dilarikan ke rumah sakit.
Korban mengalami luka lebam di kaki, tangan, dan juga kepala.
Lantaran dikeroyok tiga kakak kelasnya di sekolah.
Beginilah kondisi Vina Putri Nurafika, siswi kelas 2 SMP Negeri Banyu Putih Situbondo.
Yang dikeroyok tiga kakak kelasnya di sekolah usai latihan gerak jalan.
Vina yang masih syok sesekali mengaku pusing hingga membuatnya hanya bisa tergolek lemah.
Dengan infus menempel di tangan.
Gadis berusia 13 tahun ini alami luka lebam di lengan, kaki, dan ulu hati.
Akibat mendapat pukulan dan tendangan tiga siswi kakak kelasnya.
Tak hanya itu, benturan benda keras yang dialami pada bagian kepalanya.
Membuat syaraf bagian belakang kepala alami gangguan hingga terus pusing dan mual.
Aksi pengeroyokan ini bermula saat korban yang
Bercanda mengejek kakak kelasnya saat latihan baris berbaris.
Ternyata candaan itu disambut serius kakak kelasnya hingga pengeroyokan fisik pun tak terhindarkan.
Saya itu sampai dipegangin baunya, terus dipegang daunnya.
Dagunya dipegang, dibenturin ke tembok.
Yang sakit itu kepalanya, terus yang kena tendang itu ulu hatinya.
Orang tua korban yang tidak terima dengan perlakuan yang diterima anaknya.
Akhirnya melaporkan pengeroyokan ini ke pihak.
Selain itu, orang tua korban juga meminta sekolah mengusut kejadian ini.
Dan memberi sanksi pada tiga siswi kelas 3 yang telah menganiaya anaknya.